Usai mendapat mandat untuk maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Ketua DPD Partai Golkar Deddy Mulyadi bergerak cepat dengan menjalin koalisi dengan Partai Demokrat.
Sebelumnya, Partai Demokrat yang mengusung Deddy Mizwar.
Ditinggalkan mitra koalisinya Gerindra dan PAN dan PKS yang membangun koalisi sendiri.
Sementara itu, artis Charly Van Houten menyatakan kesiapannya maju dalam kontestasi Pilkada Jawa Barat 2018.
Ketua Dewan Pimpinan Daerah DPD Partai Golkar Dedi Mulyadi.
Dan Ketua DPD Demokrat Jabar Irfan Suryanagara.
Rabu malam menggelar jumpa pers untuk mengumumkan kerjasama partai dalam bentuk koalisi sejajar.
Menurut Deddy Mulyadi, kesepahaman bersama Partai Demokrat ini sesuai dengan instruksi DPP Partai Golkar.
Yang disampaikan Ketua Badan Pemenangan Pemilu Golkar Nusron Wahid.
Di kantor DPD Golkar Jawa Barat Rabu siang.
Dalam kesempatan itu,
Nusron menginstruksikan agar Deddy Mulyadi segera mencari partai koalisi untuk mengusung pasangan calon.
DPD Partai Demokrat Provinsi Jawa Barat untuk merajut kisah cinta tentang Jawa Barat yang tertunda.
Dan pada akhirnya nanti dijelaskan oleh Pak Irfan.
Kami memiliki kesepakatan untuk bersama-sama maju di Pilgub Jawa Barat.
Yang insya Allah nanti kita akan mendaftarkan pada tanggal 9 Januari.
Ketua DPD Partai Demokrat Irfan Suryanagara menyatakan.
Pasangan yang diusung kedua partai ini yakni Deddy Miswar dan Deddy Mulyadi.
Dinilai memiliki reputasi yang baik di masyarakat.
Pasangan dari Demokrat dan Golkar ini tentu pasangan yang ditunggu-tunggu masyarakat.
Dua orang ini mempunyai pengalaman yang baik.
Dengan struktur partai juga yang cukup baik.
Sampai saat ini belum diputuskan siapa tokoh yang akan maju.
Menjadi cagup atau cawagup.
Selanjutnya, kedua ketua partai akan segera melaporkan koalisi yang dinamakan Koalisi Sejajar ini.
Ke Dewan Pimpinan Pusat masing-masing.
Dan jika tidak ada aral melintang.
Pasangan 2DM ini akan didaftarkan ke KPU pada tanggal 9 Januari 2018 nanti.
Ditemui di tempat terpisah, bakal calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akan.
Pemilihan calon wakil gubernur ke Dewan Perwakilan Pusat masing-masing partai koalisi.
Meski sebelumnya telah melakukan pemilihan melalui mekanisme konvensi.
Tetapi cara tersebut tidak membuahkan hasil.
Jadi belum ada kabar seperti apa.
Tapi karena waktu sudah mendesak.
Ya, saya berharap minggu ini ya, kalau memang dari DPP sudah bertemu ada keputusan.
Sementara itu, vokalis setia band Charly Van Houten,
Menyatakan kesiapannya maju dalam kontestasi Pilkada Gubernur Jawa Barat.
Dengan bersilaturahmi ke kantor DPW PKB Jawa Barat.
Charlie mengaku ingin membaktikan dirinya untuk Jawa Barat.
Karena merupakan warga asli Jawa Barat.
Dan bukan karena kejenuhan berkarir di dunia musik.
Dalam pertemuan itu, Ketua DPW PKB Jawa Barat.
Saiful Huda mengatakan.
Charlie bisa dipertimbangkan untuk dijadikan alternatif calon pendamping Ridwan Kamil.
Yang saat ini masih belum menemukan kesepakatan dengan partai koalisi Nasdem dan P3.